Polisi dan Satpol PP membubarkan pesta pernikahan ini yang berlangsung di Desa Sidorejo,
Kecamatan Wonomulyo, Polewali Mandar, Senin siang.
Selain membubarkan pesta, petugas juga memerintahkan tenda hajatan dibongkar agar tamu tidak berdatangan.
Langkah tegas petugas ini menindaklanjuti maklumat Kapolri yang melarang adanya pengumpulan massa.
Untuk menghindari meluasnya wabah COVID-19.
Terlebih pelaksanaan pesta pernikahan ini dianggap tidak memiliki izin.
Menurut Kepala Desa Campurjo, ada salah paham antara penyelenggara hajatan dengan petugas.
Saat pengajuan izin untuk menggelar pesta pernikahan.
Petugas hanya memberikan izin pelaksanaan akad nikah yang dilaksanakan di dalam rumah.
Dan tidak dihadiri oleh banyak warga.
Ini sudah kami bongkar. Jadi ya itulah, karena kita ini bukan kemauan kita.
Semuanya pemerintah pusat ya bahwa tidak ada lagi bisa kumpul-kumpul sesudah ini. Dan mahar.
Acara akad nikah tetap digelar walau waktunya dibatasi selama 1 jam.
Kedua mempelai dan keluarga juga tetap diizinkan berfoto di pelaminan dalam pengawasan petugas.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.